Puluhan pelajar di Kabupaten Bogor Rabu siang dirazia polisi.
Sebagian di antaranya diamankan Mapolres Bogor lantaran membawa senjata tajam.
Razia ini dilakukan menyusul aksi tawuran pelajar yang terjadi sebelumnya.
Di mana seorang pelajar tewas dibacok dan 6 pelajar terluka.
Dalam rekaman video amatir ini, puluhan pelajar dari sejumlah SMK terlihat saling serang.
Di ruas Jalan Mayor Oking, Kecamatan Citeureup, Kabupaten Bogor.
Sebagian dari pelajar bahkan menggunakan senjata tajam dan terlibat baku hantam.
Akibat tawuran ini setidaknya 6 orang pelajar terluka dan dilarikan ke rumah sakit.
Sementara seorang pelajar asal SMK PGRI 2 Kota Bogor berinisial YD tewas akibat luka bacok.
Menyusul aksi tawuran yang dinilai meresahkan ini,
Belasan petugas Dalmas Polres Bogor kemudian melakukan razia pelajar di sejumlah ruas jalan di Kabupaten Bogor.
Sejumlah pelajar yang kedapatan sedang nongkrong digeledah.
Sebagian pelajar yang kedapatan membawa senjata tajam.
Langsung diamankan ke Mapolres Bogor.
Polisi saat ini masih memburu para pelaku yang diduga melakukan penganiayaan hingga menyebabkan seorang pelajar tewas.
Muhammad Juanda, Bogor.